Tindakan sepihak dan.
Semena-mena dari wali kota dan.
Jajarannya. Wali Kota Depok.
Terhadap SDN 01.
Satu hal yang diduga mereka melakukan.
Pelanggaran pidana adalah mereka.
Melanggar Undang-Undang Perlindungan Anak.
Ditelantarkan dulu deh. Anak ditelantarkan baik secara
Sosial maupun dalam bersekolah.
Pendidikan dalam fungsi.
Anak ini kan SD dari kelas berapa? Kelas.

SD. Umurnya kan paling
Tinggi 12 tahun. Paling rendah kan 7 tahun, 6 tahun kan. Sehingga mereka nggak punya kemampuan mental untuk menalar, menganalisa apa yang terjadi.
Taunya mereka ini anak-anak ini.
Dia punya sekolahan mau dihancurkan.
Ini kan persoalan pesugihan.
Persoalan frustasi anak-anak nanti. Nah.
ini kan persoalan keberdian